Aduh, pinggang gue. Ngimpi apa gue semalam ketabrak mobil kreditan.
Ah, masa badan segede gue ini nggak ngeliat sih lo? Saya panik lihat anjing. Aduh. Tuh belakang.
Apa gue udah kerjain sama anak gue ya? Wah, berani ngikut ah. Berani ngikut. Eh, ngapain lu deket-deket pohon nangka gue? Lagi ngapain lo?
Enak aja nangka tinggal beli di pasar ya gak, Tahu. Pi, eliminasi, Pi, eliminasi.
Nggak baca tuh pelajaran-pelajaran dulu.

Anjingnya udah ngedokin. Aduh. Terus sekarang gimana dong? Yaudah.
Sih? Mas, tar dulu, Mas. Kita udah dulu. Tapi gue. Udah lu di sini.
Kok nggak mau.
Bang Mehmet pasti ambil jalan lain. Mungkin.
Dia kayaknya lagi dikejar sama.
Hah? Ayo kita kejar! Ayo kita kejar! Cepat lari! Wah, jadi kejar si Lobo. Ayo.
Biarin aja. Jahat. Udah jalan.
Udah kalau capek, lu masuk ke dalam. Masuk. Masuk, udah masuk. Aduh. Bang, langsung jalan ya, Bang. Siap, Bang. Iya. Jalan, Bang. Mat jalan-jalan.
Udah tenang aja.
Bawa anjing ya, Bang?
Kok bawa anjing?
Perasaan tadi orang tua.
Apa jangan-jangan dia siluman nih?
Udah tenang aja.
Ah, lu kasih DP-nya dulu.
Ngimpi apa gue semalam?
Ketabrak mobil kreditan.
Saya bantu, saya bantu. Aduh.
Minta maaf ya, Pak.
Pak, minta maaf ya, Pak.
Banget minta maaf, Pak.
Minta maaf, Pak.
Masa badan segede gue ini nggak ngeliat sih lo?
Tuh belakang Bapak.
Si Lobo tuh.
Jadi ini anjing Bapak?
Eh, ntar dulu.
Ini bagaimana ceritanya si Lobo ada di mobil lo?
Saya nunggu orderan.
Tiba-tiba ada anak kecil.
Berlari masuk ke mobil saya, Pak.
Sama satu orang lagi.
Enak aja anak gue.
Itu anak musuh buyutan gue.
Tapi gua mirip bapak.
Gua orang kaya, dia orang susah.
Kalau Bapak kaya, bayar dong.
Nah, gitu dong, cakep.
Habis entuh, lu gua kerangkeng di penjara Polda.
Yaudah, jalan sana.
Ya, makasih ya.
Anjing gua keluarin dong.
Apalagi sih?
Keluarin aja sendiri.
Tapi di mana tuyulnya ya?
Aku dibikin lelah.
Aku dibikin lelah.
Itu tuyul?
Asem nih.
Masa aku kabur sih?
Itu kan tuyul yang aku cari.
Kamu kenapa lari?
Aku kan mencari kamu.
Kamu pun sama.
Emangnya kamu kenal aku?
Kamu ke sini mau ngapain?
Aku pengen masukin kamu ke dalam tabung kuning ini.
Sebelum kamu nangkap aku ada persyaratin.
Kalau gitu kita main balap karung.
Kita main kejar-kejaran.
Jangan ngerjain aku dong.
Kok kamu ada di bawah sih?
Sembunyi yang di situ dong.
Kamu mau ke mana sih?
Ngapain jadi ada beginian, Ci?
Udah kayak di komplek aja.
Ini bikin ribet orang.
Tuyul aja deh ah.
Ini kan jurang kalau buat aku.
Turunnya susah kan.
Emangnya si Dede ngerjain baik?
Kayak komplek aja pakai portal.
Jangan lari kau tuyul.
Kalau lari itu cari tempat yang enak dong.
Yang aman dan nyaman.
Kalau kaki aku keseleo bagaimana?
Siapa yang mau tanggung jawab?
Ada juga situ.
Aki-aki udah nggak ngejar lagi nih.
Kaget aja deh.
Yang tidak aman.
Emang enak, kesian deh lo.
Sekarang kau sudah mati langkah.
Mau ke kiri, ke kanan, ke belakang, ke depan. Kau sudah dia bisa lari.